Sejumlah petugas gabungan dari Basarnas, BPBD, polisi, serta Perhutani.
Memeriksa jasad seorang pendaki yang tewas di pos 2 pendakian Gunung Lawu.
Di Magetan, Minggu siang.
Korban berusia 26 tahun, warga Kelurahan Wonoharjo, Jawa Tengah.
Diduga meninggal dunia akibat kelelahan setelah mendaki sekitar 6 jam lebih.
Korban bersama empat orang rekannya memulai pendakian Gunung Lawu.
Dari Pos Cemburusewu, Kecamatan Plaosan, Magetan, Sabtu sore.
Di tengah perjalanan, korban sudah merasakan kedinginan.
Namun pendakian malam hari itu berlanjut.
Hingga mereka sampai di pos 2 pendakian Minggu dini hari.
Namun ternyata kondisi korban semakin memburuk.
Dua rekan korban memutuskan untuk turun meminta bantuan relawan di Pos Cemorosewu.
Korban meninggal setelah mendapat pertolongan dari relawan yang datang ke lokasi.
Ada orang yang pendaki yang meninggal langsung kita evakuasi dengan BPBD.
Dan relawan-relawan akhirnya kita cek di TKP.
Penyebab, Pak Komandan?
Penyebabnya masih dalam penyelidikan.
Tapi dari hasil keterangan dari dokter yang memeriksa.
Tadi tidak ada kekerasan.
Kemudian sudah sampai ke puncak apa belum kemudian?
Belum, belum sampai pos 2.
Akibat peristiwa ini, pos pendakian melalui Cemoro Sewu kembali ditutup sementara.
Ya, sementara ini kami tutup, tapi nanti kita evaluasi lagi.
Setelah kira-kira kondisi kondusif akan kami buka lagi.
Kalau sama ini cuaca di puncak gimana, Pak?
Cuaca cukup mendukung sebetulnya, cerah dan tidak ada angin.
Jadi setelah kita situasi kondusif, kita evaluasi akan kita buka.
Setelah dilakukan visum di tempat,
Jenazah korban langsung dibawa pulang ke rumah duka di Wonogiri, Jawa Tengah.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.